Alasan untuk membohongi orang. Kamu bikin aku kecewa, Wit. Pak. Non, jangan deket-deket gudang ini.
Karena gudang ini terkenal angker.
Kagak ada satu orang pun yang berani mendekati gudang ini.
Kalaupun berani, dia akan punya masalah besar.
Kira-kira Bapak pernah lihat gak ya?
Ada mungkin laki-laki atau bapak-bapak yang masuk ke gudang ini, Pak.
Kagak ada, Non.
Tidak ada orang yang berani masuk ke gudang ini.
Apalagi sampai tinggal di dalamnya.
Saya kagak mau Non kena masalah besar.
Tinggalkan gudang ini.
Papa di sini, Nak.
Papa mohon jangan pergi, Lia.
Anak itu kembali lagi kemari.
Saya berhasil mengusirnya pergi.
Tapi kelihatannya dia curiga.
Saya khawatir dia akan kembali lagi kemari.
Oke, terima kasih.
Aku harus bertindak.
Pokoknya Lia nggak boleh sampai menemukan Yos.
Aku nggak mau kebohonganku terbongkar.
Nanti Ranti benci sama aku.
Jadi kamu ngerasa kalau Om Yos itu disekap di gudang itu, Li?
Tapi pas udah mau masuk, tiba-tiba ada warga yang nahan aku.
Katanya gudang itu angker.
Siapa pun orang yang masuk ke gudang itu.

Ya, yang kayak gitu mah tahayul kali, Li.
Baru gue mau masuk, tiba-tiba dia langsung narik gue keluar.
Mencurigakan banget ya.
Mendingan sekarang kita pulang ke rumah dulu.
Habis itu kita selidikin sekali lagi gudang itu.
Harus itu, kita harus cek gudang itu.
Yuk, yuk.
Pak, kasih kita kesempatan, Pak. Kita pasti bakalan bayar uang kontrakannya.
Tidak ada mohon-mohon. Pergi.
Aduh, sekarang kita mesti gimana nih?
Terus kakek Mulia juga gimana ya?
Kalau tiba-tiba dia pulang, terus kita udah gak ada di rumah?
Duh, Lia, Lia. Ngapain sih lo masih mikirin kakek?
Ada juga sekarang kita mikirin nasib kita.
Mau ke mana nih kita sekarang?
Kalau nggak gini aja deh.
Mendingan kita tuh nginep di rumah anak jalanan aja. Oke kan?
Aduh, nggak bisa lah, Dri.
Ibu pasti bisa nemuin aku kalau aku tinggal di sana.
Aku nggak mau lagi ibu punya masalah sama Pak Fauzan.
Tuh ada kolong jembatan. Gimana kalau misalnya kita berteduh di situ dulu?
Gimana keadaannya, dok?
Dia baik-baik saja kok, Mas.
Jadi menurut dokter Juwita baik-baik aja?
Saya tidak menemukan adanya kelainan pada diri Juwita.
Menurut saya, kondisinya saat ini berangsur-angsur sudah membaik kok, Mas.
Tumornya juga sudah hilang.
Dan sudah tidak mengganggu lagi.
Jadi nggak apa-apa.
Iya, benar sekali.
Kamu mau jelasin apa lagi?
Aku nggak ngerti jalan pikiran kamu kayak apa, Wit.
Kamu ngapain sengaja bohongin aku?
Atau kamu sengaja mau ngalangin aku untuk cari Lia?
Bukan gitu, Lang.
Kamu tahu sendiri kan kalau aku cinta banget sama kamu, Lang.
Iya, tapi itu bukan alasan untuk membohongi orang.
Tunggu, Lang. Gilang.
li mana sih gudangnya
Itu sebelah sana, tinggal satu belokan lagi kita nyampe kok.
Apa kabar, Yas?
Bawa dia keluar kota.
sekarang berada di sini
Ayo, Yuk.
Ada jejak kaki.
jadi anda kami menghargai wang ini
Ini kan obat papa, Mer.
Gue tuh bego banget.
Kenapa gue nggak langsung masuk aja?
Pasti gue ketemu sama Papa.
Udahlah, ini tuh bukan waktunya untuk kamu nangis.
Ini waktunya untuk kita nyari.
Yuk, kita cari mereka deh.
Selamat tinggal, Lia.
Karena sekarang Papa nggak bisa bersama kalian lagi.
Gak bisa melindungi kalian lagi.
Kalau engkau mau.
Engkau boleh ambil nyawaku.
Maka kamu akan menemukan cinta dan kebenaran.
Kenapa kakek itu ngomong seperti itu?
Apa itu petunjuk untuk aku ya?
Seperti peta yang pernah dia berikan untuk aku.
Kalau menuruti kata hatiku,
Sebenarnya aku nggak percaya Lia sanggup bersikap seperti itu padaku.
Selama ini Lia sangat menyayangi aku.
Bahkan terlalu menyayangiku.
Sehingga dia rela berkorban untuk kebahagiaanku.
Aku ingin sekali menemui Lia dan Mas Yos lagi.
Apalagi setelah mimpiku yang mengerikan malam itu.
Itu.
Aku harus pergi mencari mereka.
Siapa tahu mereka betul-betul butuh pertolonganku.
Kamu mau ke mana?
Aku mau cari Lia.
Aku harus cari Lia.
Aku mau ketemu sama Lia, Za.
Kamu kenapa sih?
Ngotot banget mau ketemu sama anak kamu yang.
Dia aja udah gak pengen ketemu kamu.
Dia udah gak peduli sama kamu.
Kamu masih aja mau nyari dia.
Kamu nggak lihat kondisi kamu.
Kamu nggak lihat aku.
Berapa biaya yang udah aku keluarin buat pengobatan kamu?
Itu besar banget.
Tapi bukan aku nggak rela.
Aku rela banget ngeluarin itu semua.
Jadi, apa berlebihan?
Kalau aku minta.
Kamu sedikit aja.
Ngelihat pengorbanan aku.
Kamu jaga kondisi kesehatan kamu.
Kamu gak ngerti ya.
Aku minta maaf kalau selama ini.
Aku berterima kasih untuk itu.
Tapi terus terang untuk saat ini.
Aku nggak bisa mikirin hal lain selain Lia.
Kalau kamu mau hentikan semua biaya pengobatanku.
Aku nggak peduli.
Aku lebih baik mati.
Daripada aku nggak bisa ketemu Lia.
Kalau aku nggak izinkan,
Lebih baik kali ini aku biarin aja dia pergi.
Dia akan takut sama ancamanku.
Jadi aku yakin sekali.
Dia nggak akan membocorkan semua ke Ranti.
Dan Yos toh udah dibuang keluar kota.
Jadi Ranti nggak bakalan.
Bisa nemuin dia.
Maaf, cari siapa ya, Bu?
Saya mau cari.
Lia, putri saya.
Dia tinggal di sini.
Oh, maksud Ibu pemilik kontrakan yang lama?
Oh, dia udah pindah, Bu, dari sini.
Karena tidak mampu bayar sewa.
Jadi dia diusir, Bu.
Ya udah kalau gitu.
Terima kasih ya, Bu.
Ibu harus cari kamu ke mana lagi, Nak?